Menjalani bisnis peternakan biasanya dilakukan di desa atau pinggiran kota.
Namun hal itu tidak berlaku di Bandung.
Pemerintah Kota Bandung mengajak warganya untuk memulai bisnis peternakan di tengah kota.
Enak aja. Harganya lebih murah gitu. Kalau sama telur ayam enakan mana? Enakan lauk puyuh. Telur puyuh. Ya, suka aja. Harganya gimana? Harganya lebih murah. Dibanding telur ayam. Iya. Kalau daging puyuhnya jarang. Daging puyuhnya mah jarang, ya jarang, jarang aja.